Komisi Yudisial saat ini masih menelusuri kebenaran video viral yang berisi narasi Hakim Wahyu Iman Santosa yang merupakan hakim ketua sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua.
Dalam video tersebut terlihat bahwa Hakim Wahyu sedang berbicara tentang akan menjatuhkan hukuman kepada Ferdy Sambo.
Dalam video yang beredar, Wahyu nampak duduk di sebuah sofa dan sedang berbincang menggunakan perangkat seluler.
Terdengar narasi sang hakim sedang membicarakan tentang vonis Ferdy Sambo dengan lawan bicaranya.
Dalam video tersebut terdengar narasi jika Hakim Wahyu tidak peduli dengan fakta dan bukti lain selain terdakwa Richard Eliezer.
Menanggapi hal ini, Komisi Yudisial sedang menindaklanjuti tentang kebenaran video tersebut.
KY masih akan menelusuri kebenaran video tersebut dan akan berkoordinasi dengan pihak kepolisian untuk mendalaminya.
Komisi Yudisial harus sejauh mungkin memang menjaga kebebasan atau kemandirian hakim dalam memeriksa dan memutus perkara.
Nah, makanya yang ditempuh oleh Komisi Yudisial tidak langsung melakukan klarifikasi atau penggalian keterangan terhadap hakim tersebut.
Nah, dengan menggunakan jasa ahli, misalnya jasa ahli forensik digital gitu ya.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menyatakan bocoran dua cuplikan video tentang vonis bagi Ferdy Sambo menyesatkan karena tidak utuh.
Diedit dan ditambah narasi sebagai judul.
Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menyatakan bahwa ini setelah melakukan
Pejabat Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Djuyamto, juga menyebut tidak menutup kemungkinan.
Ada upaya pihak tertentu yang ingin mengganggu konsentrasi dan juga independensi majelis hakim yang diketuai oleh Wahyu Iman Santoso.
Narasi atau caption. Nah, jadi ada videonya, ada narasinya. Ya.
Videonya tadi kan berupa editan atau potongan, kemudian ditambahin narasi.
Di mana narasinya itu menyebutkan adanya pembocoran.
Atau apa namanya pengaturan putusan itu sama sekali tidak benar dan menyesatkan.
Karena apa? Persidangan masih berlangsung, acara pembuktian dan majelis sama sekali belum membahas soal putusan.
Bagaimana mau dibocorkan, apanya mau dibocorkan?